Menanggapi polemik di masyarakat terkait ucapannya tentang tampang Boyolali.
Prabowo Subianto menyampaikan permintaan maafnya lewat video yang diunggah.
Koordinator Juru Bicara Prabowo Sandiaga Dhanil Anzar Simanjuntak di akun Instagramnya.
Sebelumnya, pernyataan Tampang Boyolali disampaikan Prabowo saat meresmikan
Posko Badan Pemenangan Prabowo Sandiaga Uno di Kabupaten Boyolali pada Selasa 30 Oktober lalu.
Justru empati gitu loh. Jadi kalau saya bicara tampang.
Tampang di Boyolali, tampang Boyolali, kalau di Brebes, tampang Brebes.
Itu kan selorohnya dalam arti empati saya, solidaritas saya dengan orang.
Saya tahu kondisi kalian kan gitu.
Saya justru yang saya permasalahkan adalah ketidakadilan.
Ya, kesenjangan, ketimpangan yang semua orang tahu di Indonesia ini makin lebar.
Makin tidak adil, yang menikmati kekayaan Indonesia kan hanya segelintir orang saja.
Maksud saya tidak negatif.
Tapi kalau ada yang merasa tersinggung ya saya minta maaf.
Maksud saya tidak seperti itu.
Dan saya siap kalau suatu saat ya, saya mungkin diminta dialog langsung atau apa, nggak ada masalah.